Otoritas Jasa Keuangan mengumumkan tunggakan pinjaman online akan tercatat dalam sistem layanan informasi keuangan atau dulu dikenal Bank Indonesia Checking.
Catatan utang pinjol saat ini masih belum masuk dalam SLIK.
Saat ini catatan utang pinjol masyarakat belum tercatat dalam SLIK.
Yang tercatat baru pinjaman pay later dan kartu kredit bank.
Dilansir oleh cnnindonesia.com, Kepala Eksekutif Pengawas Perilaku Pelaku Usaha Jasa Keuangan, Edukasi dan Perlindungan Konsumen OJK,
Friderica Widyasari Dewi menegaskan apa pun layanan keuangan yang memakai KTP sudah masuk sistem layanan informasi keuangan.
Kiki juga mengingatkan masyarakat untuk berhati-hati.
Sistem layanan informasi keuangan juga akan dipakai untuk melaporkan fasilitas penyediaan dana, data agunan, dan data terkait lainnya.
Dari berbagai jenis lembaga keuangan, masyarakat, lembaga pengelolaan informasi, perkreditan, dan pihak lainnya.